Minggu dini hari atau sekitar pukul
Kediaman Ferdy Sambo terpantau dalam keadaan gelap.
Dan tidak tampak aktivitas penjagaan yang berarti.
Suasana di luar kediaman pun terpantau lengang.
Tanpa ada penjagaan khusus.
Sebelumnya, mantan Kadif Propam Ferdy Sambo.
Ditempatkan di tempat khusus di Makobrimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.
Ferdy dianggap melakukan ketidakprofesionalan.
Dalam olah tempat kejadian perkara.
Pada kasus tewasnya Brigadir Yosua di rumah dinasnya.
Andri Kurniawan, Jakarta.